Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memenuhi panggilan KPK tadi pagi.
Ia datang untuk dimintai keterangan sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Berikut pernyataan Ahok usai tiba di KPK.
Itu kan audit BPK dan KPK udah pernah minta investigasi, ya kan?
Sekarang justru saya pengen tahu KPK mau nanya apa.
Orang jelas BPK-nya ngaco begitu kok.